Di ujung telepon sudah ada Zulyani Evi, Divisi Data dan Publikasi dari Migrant Care Jakarta.
Mbak Evi, selamat malam.
Selamat malam, Mbak. Iya.
Dari Migrancare saya mau tahu dulu pandangan terhadap kasus Turini.
Ini bukan kasus pertama yang menimpa buruh migran Indonesia, yang menimpa TKI Indonesia.
Lagi-lagi kita dihadapkan dengan kasus yang sama, dengan kasus yang serupa.
Dari Migrancare seperti apa, Mbak Evi?
Iya betul, terima kasih Mbak Tiffany.
Jadi sebenarnya kasus Turini ini, karena kalau kita lihat Mbak Turini ini berangkat dari sejak tahun.
Di mana memang saat itu terjadi boom besar-besaran penempatan tenaga kerja ke Saudi Arabia.
Dengan kerangka kebijakan yang sangat eksploitatif saat itu.
Jadi kebijakan penempatan tenaga kerja Indonesia ke Saudi Arabia yang sangat eksploitatif.
Itu sudah dibangun sejak Orde Baru melalui keputusan menteri.
Tahun 1983 waktu itu.
Dan saya rasa kasus Mbak Turini dan banyak lagi TKI TK kita yang menjadi korban eksploitasi di Arab Saudi.
Dari dulu hingga sekarang itu adalah residu dari kebijakan eksploitatif tersebut, Mbak.
Oke, untung buntung terhadap kebijakan yang tadi yang Mbak Evi seperti sampaikan.
Yang eksploitatif itu seperti apa?
Artinya gini, kita selalu dihadapkan dengan permasalahan yang sama, bukan hanya 1, 2, 3 tahun.
Bahkan lebih dari 10 tahun dengan permasalahan yang sama.
Dan ini menyangkut hak asasi manusia.
Terakhir adalah terkait dengan masalah TKW Turini ini.
Belum lagi mungkin masih ada masalah-masalah lainnya menimpa buruh migran kita.
Anda melihat atau dari Migrancare seperti apa sih?
Artinya ini benang kusutnya atau harus mengkaji artinya kebijakan yang eksploitatif.
Seperti yang Anda sampaikan tadi?
Iya, jadi kebijakan yang eksploitatif tentu saja tidak memiliki perspektif HAM yang betul ya Mbak ya.
Mereka berorientasi kepada profit.
Misalnya saja tadi saya.
Iya, betul, bisnis.
Seperti Undang-Undang Nomor 39 Tahun 2004 yang sekarang sebenarnya sudah direvisi.
Tapi kita belum tahu hasil implementasi dari revisi ini seperti apa.
Karena aturan turunannya saja belum jelas sampai saat ini.
Padahal ini tahun ini adalah tenggat waktunya.
Aturan-aturan turunan dari UU yang baru itu seharusnya disahkan.
Kita sedang mengejar juga stakeholdernya untuk.
Untuk segera mensahkan aturan turunan ini dengan.
Dengan menjamin tidak ada pembajakan pada kepentingan-kepentingan swasta.
Atau yang lebih berorientasi pada bisnis atau profit seperti kebijakan-kebijakan sebelumnya.
Khususnya sebenarnya untuk.
Kita akan bicara sangat rentan lagi kalau berbicara penempatan ke Arab Saudi.
Dan pekerja rumah tangga dan buruh migran perempuan kita.
Ada kerentanan yang.
Yang lebih yang terjadi saat kita berbicara sektor-sektor itu.
Terima kasih Mbak Zuliani Evi dari Migrancare.
Mudah mudahan tidak ada lagi.
Kita sangat tidak mengharapkan artinya permasalahan yang sama bisa kita temukan lagi ke depannya.
Terima kasih sekali lagi.